Penyidik Polda Metro Jaya kembali dihadang masa Front Pembela Islam atau FPI.
Di depan Gang Paksi Petamburan 3, Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Rabu siang.
Rombongan penyidik Polda Metro Jaya ini hendak menyerahkan surat pemanggilan kedua Rizik Sihab.
Atas pelanggaran protokol kesehatan pada November lalu.
Tampak barikade masa FPI menutup akses jalan menuju kediaman Rizik Sihab.
Meski akhirnya perwakilan tim penyidik diizinkan masuk.
Tim belum dapat memberikan secara resmi surat panggilan karena Rizik Sihab akan sholat berjamaah.
Pada saat penyidik Polda Metro Jaya kembali untuk menyerahkan surat panggilan,
Tim lagi-lagi mendapat blokade dari masa FPI yang menjaga ketat kediaman Rizik Sihab.
Situasi sempat memanas.
Akhirnya, tim penyidik batal memberikan surat pemanggilan kedua Rizik Sihab.
Dan memutuskan kembali ke Polda Metro Jaya.
Kami membawa media. Surat belum dikasih, Pak? Belum, belum. Oh, rencana kapan, Pak? Nunggu kegiatan mereka selesai.
surat belum dikasih
tunggu kegiatan mereka